1.000 lebih kader Posyandu se-Banyuwangi, Jawa Timur memadati Pendopo Sabha Swagata Belambangan.
Untuk mengikuti Festival Posyandu Kreatif Senin siang.
Acara yang masuk agenda Banyuwangi Festival ini menampilkan beragam atraksi yang syarat edukasi.
Mulai posyandu kreatif, penimbangan anak balita masal, dan lomba pemberian makanan tambahan kreatif.
Festival yang baru pertama kali digelar itu diawali dengan aksi menimbang anak balita secara massal.
Lebih anak balita ditimbang secara serentak menggunakan timbangan gantung.
Selain itu, ada lomba kreativitas penyajian makanan tambahan bagi balita.
Untuk memeriahkan festival, pemerintah juga menyediakan 25 stand posyandu.
Acara ini merupakan bagian dari cara pemerintah Kabupaten Banyuwangi memperhatikan kelompok masyarakat.
Yang berperan penting dan meningkatkan kinerja kader posyandu.